Biasa aja dong.
Nggak pada makan.
Ingat atuh, Pak.
Kan dia tinggalnya di Jakarta juga.
Kamu pernah main ke rumahnya nggak?
Gimana kabarnya sekarang ya, Tis?
Nggak tahu, Pak.
Bapak telepon aja atuh.
Pulsanya habis HP bapaknya.
Pinjam sebentar.
Syukur-syukur kalau sehat mah.
Omang juga sehat walafiat.
Kumaha kabarnya keluarga?
Iya, emang nih lagi di Jakarta.
Di rumahnya.
Sekarang Atang anaknya sudah bisa jalan.
Kita ke sana yuk main.
Ya sekarang atuh Tis, kapan lagi? Mumpung bapak masih di sini.
Emangnya Kang Atang ada di rumah?
Lupa bapak teh nggak nanyain.
Pinjam lagi atuh HP-nya sebentar.
Tis, kata Atang kalau mau ke sana boleh katanya ditunggu.
Tapi Pak, rumah Kang Atang teh jauh.
Nanti kalau kita ke sana, entis gak ngojek atuh.
Atuh sebentar, Tis, nanti juga siang ke sini lagi.
Mumpung bapak masih di Jakarta.
Habisin dulu kopinya.
Sekarang Bu Nur jualan rendang.
Indah, tapi kemarin.
Temen bapak ada yang pesen rendang lagi ndak?
Sir.
Lu udah baikan sama mak?
Kemarin gue udah minta maaf.
Sama emak.
Sekarang ada baiknya dah.
Kopi gue mau dibawa ke mana?
Emang
Mau ke sini.
Ya kali aja.
emang emak mau kesini
Pas mak dateng.
Dia ngeliat abang belum jalan.
Oh, seperti itu.
Jam segini belum jalan juga.
Ojak baru mau jalan, Mak.
Ya udah jalan sono gidah.
Ada pesanan kue.
Siapin bahan bahannya ya.
Baru aja aku mau telepon kamu.
Lagi banyak pesenan.
Bantuin bungkusin ya.
Mbak Tati ada di rumah, Mas?
Ada di rumah. Mbak Surti buruan aja ke rumah.
Lagi banyak pesanan kue noh.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Tadi saya ketemu Mas Ojak di jalan.
Katanya Mbak Tati lagi banyak pesanan kue ya?
Boleh, Mbak Surti bantuin bikin kue lagi?
Oh, boleh, boleh.
Orang cuma dikit doang.
Kagak perlu bantuan orang lain.
Tati udah bilang boleh.
Surti permisi ya, Mbak.
Tis, ternyata jauh pisan.
Rawamangun mah emang jauh, Pak.
Dari Tanah Abang mah.
Sebentar berhenti dulu atuh.
Assalamualaikum, Bu Nur.
Salam. Ada apa?
Kemarin ndak jadi bantuin Bu Nur bikin rendang.
Tapi Surti juga.
Nggak jadi bantuin Mbak Tati bikin kue.
sampai jumpa lagi